Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan. Ada banyak tradisi dalam
Merayakan Ramadan di berbagai negara, termasuk juga di negara asal pesepak bola Lionel Messi.
Argentina. Nah, untuk mengetahui serba-serbi Ramadan di sana, sudah terhubung bersama kami.
Melalui sambungan Zoom, Sekretaris Kedua Penerangan dan Ekonomi KBRI Buenos Aires,
Ada Mas Aji Pratama. Selamat pagi Mas Aji, waktu Indonesia. Apa kabar? Selamat pagi Mbak Mai, kabar.
Baik, semoga di Jakarta, di Indonesia juga baik-baik saja. Baik-baik saja, alhamdulillah ya Mas ya. Nah,
Mas Aji, ini perbedaan dalam menjalani Ramadan antara di Indonesia atau di tanah air dengan
Di sana apa sih yang paling terasa? Baik, makasih nih Mbak Mai. Memang yang paling terasa adalah
suasananya ya kalau di indonesia ya kalau di indonesia ya kalau di indonesia ya kalau di
Mayoritas itu adalah beragama Islam ya, Muslim, sehingga tradisi Lebaran.
Maaf, tradisi puasa itu sangat terasa di Indonesia, seperti buka puasa bersama, ada sahur on the road.
Maupun juga pengajian-pengajian itu sangat terasa di Indonesia. Nah, di Argentina sendiri.
Ini mayoritas bukan pemeluk agama Islam ya, sehingga memang dari sisi tradisi.
Nah, dari jamnya sendiri itu tidak banyak berbeda karena untungnya di sini.
Itu sangat lucu. Jadi bahkan lebih pendek daripada di Indonesia. Oke. Nah, kalau tadi kan Mas Aji.
Mengatakan bahwa suasananya memang sangat berbeda gitu. Ada nggak kegiatan yang diadakan oleh KBRI?
Untuk WNI Muslim di sana supaya suasana, mungkin suasana tanah air lebih terasa gitu di sana?
Ada Mbak Anita. Kayak misalnya seperti hari Jumat kemarin ya, hari Jumat kemarin di kedutaan.
Itu kami mengadakan acara buka puasa bersama. Ya, kenapa kami mengadakan acara buka puasa bersama?
Karena memang kondisi pandemi di Argentina ini sudah sangat membaik. Jadi kegiatan-kegiatan yang
Dulu dilakukan secara virtual, sekarang sudah bisa dilakukan secara presensial. Termasuk salah satunya.
Yang kita lihat sama-sama ini buka puasa di kedutaan. Nah, buka puasa ini diawali dengan
Tausiah puasa ya, kami mengundang.
yang tidak berada di Indonesia, waktu itu berada di Malaysia, Kuala Lumpur, dan kita melakukannya dalam
Bentuk hibrid. Jadi ada yang kami melakukan dalam bentuk virtual, tausiah, ya, dan ini juga mengundang.
Masyarakat Indonesia tidak hanya di Argentina, tetapi juga di Paraguay dan Uruguay yang menjadi
Negara bagian negara kami bertugas dan juga negara-negara lain di Amerika Latin yang memang.
Untuk mendapatkan tausiah.
Semacam ini juga tidak sering ya. Nah, lalu yang kedua, setelah tausiah kita melakukan buka.
Puasa bersama. Nah, ini presensial, kami juga mengundang masyarakat Indonesia yang ada di Buenos
Dan sekitarnya. Dan karena memang acara buka puasa ini dimaksudkan untuk meningkatkan keguyuban.

kami tingginya baik demande
Argentina. Nah, tentu buka puasa.
Itu kami.
Menyajikan makanan-makanan yang khas.
banyak disajikan di Indonesia. Seperti kalau dilihat di sini ini ada soto mie.
Ini langsung dibuat oleh Ibu Duta Besar.
Yang paling penting ini ada kerupuk.
Jadi suasana guyup itu terasa, kita sama-sama merasakan.
Bagaimana rasa berpuasa Ramadan di Indonesia yang ada di Argentina.
Oke, tentunya ini sebuah kabar gembira yang dinanti-nantikan.
Bahwa yang tadi sebelumnya pada saat pandemi lagi parah-parahnya.
Mungkin ya, kegiatan segala macam.
Nggak bisa dilakukan secara langsung.
semuanya dilakukan secara virtual
Tapi akhirnya bisa berkumpul bersama-sama seperti ini.
Nah, kalau berbicara mengenai status pandemi di sana nih, Mas.
Apakah seperti kegiatan ibadah tarawih?
Atau mungkin kegiatan di luar ruangan itu sudah bebas gitu bisa dilakukan?
Ya, alhamdulillah di Argentina ini kondisi pandemi.
Situasi epidemiologis ini sudah sangat membaik ya.
Untuk negara Argentina ini populasi 44 juta jiwa ya.
Tetapi per hari itu hanya kurang dari 1.000 kasus baru.
Begitu juga jumlah korban jiwa itu hanya hitungan belasan.
Kenapa demikian? Karena vaksinasi di Argentina ini sudah berjalan secara sangat masif.
Ya, Argentina ini sudah mencapai apa yang kita sebut dengan kekebalan komunal.
Dan bahkan sekarang pemerintah ini sudah mulai membuka pemberian vaksin dosis keempat.
Bagi kelompok masyarakat yang rentan seperti lanjut usia.
Atau mereka yang punya riwayat komorbid ya.
Atau mereka yang berada di garda depan pengentasan COVID-19 gitu ya. Jadi
Karena vaksinasi yang berjalan sangat masif, maka kegiatan di Argentina ini sudah sangat terbuka.
Ya, bahkan kalau di luar ruangan itu sudah tidak lagi diharuskan memakai masker.
Sehingga kita bisa orang-orang masyarakat itu berjalan tanpa masker gitu ya.
Kelas-kelas yang virtual sekarang sudah presensial dan kemarin itu ada konser.
Kemarin itu ada konser Maroon 5 datang kemari 50 ribu penonton ya.
Berarti tempat venue-nya ya. Jadi memang kegiatan sosial, ekonomi, keagamaan.
Termasuk juga keagamaan ya, itu semua sudah sangat terbuka di Argentina.
Nah, dalam kaitan keagamaan, kegiatan ibadah Ramadan yang dulu tahun-tahun sebelumnya dilakukan secara terbatas.
Sekarang sudah dibuka lagi. Jadi sholat tarawih berjamaah itu sudah ada di masjid-masjid di Buenos Aires.
Lalu juga buka puasa bersama juga diadakan di
Nah, biasanya ini setelah Isya, menjelang taraweh, menunggu taraweh sambil menunggu jamaah datang.
Biasanya ada tausiah Ramadan, mungkin seminggu 2 atau 3 kali.
Oke, nah kalau semuanya sudah bebas dilakukan termasuk kegiatan keagamaan sudah lebih longgar lagi.
Ini kan sudah mendekati Idul Fitri ya Mas ya, sudah lewat pekan kedua atau setengah lah dari bulan suci Ramadan ini kita lalui.
Dari KBRI sendiri ada rencana untuk mengadakan mungkin sholat Id berjamaah gitu dengan WNI Muslim di sana, Mas?
Ya, tentunya karena kami juga sadar betul momen Lebaran ini adalah momen yang tentunya ditunggu-tunggu oleh masyarakat Indonesia.
Di sini ya. Dan bahkan banyak dari mereka ini juga menunggu open house yang kita tahu ada apa mungkin tahun ini.
Kita masih melihat bahwa ada arahan presiden untuk tidak melakukan open house.
Tetapi kegiatan lain ini juga menjadi pemantik bagi kami untuk berkreasi, mencari kegiatan-kegiatan apa yang bisa tetap kita lakukan.
Agar masyarakat Indonesia di Argentina itu bisa merasakan nuansa Idul Fitri.
Seperti misalnya kami contohkan dalam 2 tahun ke belakang.
Nah, 2 tahun ke belakang juga kami melakukan kegiatan di hari Idul Fitri itu sangat terbatas.
Karena waktu itu kondisi pandemi itu sedang puncak-puncaknya.
Nah, kita melakukan ibadah sholat Idul Fitri itu dalam bentuk hybrid gitu ya.
Jadi kita awali dengan sholat Idul Fitri dari masing-masing kediaman gitu ya.
Tetapi setelah sholat Idul Fitri, masyarakat Indonesia bisa menyaksikan khutbah Idul Fitri yang disiarkan.
Begitu juga dengan 2 tahun belakang itu karena tidak ada open house ya, masih terbatas 2 tahun ke belakang.
Itu biasanya kalau masyarakat Indonesia yang datang ke kedutaan gitu ya, atau masyarakat Indonesia yang datang ke Wisma gitu ya.
Wisma Duta gitu. Ini dibalik. Jadi ibu duta besar langsung.
Yang mengunjungi masyarakat Indonesia di Buenos Aires dan sekitarnya.
Jadi Ibu Duta Besar bersama juga para diplomat itu mengantarkan selain mengucapkan ucapan Lebaran ya.
Idul Fitri juga mengantarkan makanan-makanan khas Lebaran yang sangat pasti dirindukan oleh masyarakat Indonesia yang ada di sini.
Seperti opor, ketupat, kupat sayur, dan ada rendang juga. Dan
Alhamdulillah kegiatan semacam itu mendapatkan apresiasi yang tinggi dari masyarakat.
Tahun ini kita juga kembali akan memikirkan bagaimana agar nuansa Idul Fitri khas Indonesia juga terasa di sini.
Oke, nah kalau sebagai negara yang tadi Mas Aji katakan bahwa Argentina itu bukan negara yang mayoritas Muslim begitu ya Mas ya.
Lalu ada nggak sih aturan dari pemerintah atau kebijakan?
Tertentu gitu dari pemerintah Argentina terkait dengan ibadah puasa yang sedang dijalani warga Muslim di sana?
Tidak ada, tidak ada ketentuan khusus.
Pada prinsipnya pemerintah di sini itu sangat menghargai keberagaman dan kebebasan masing-masing umat untuk menjalankan ibadahnya.
Jadi kami bisa melakukan ibadah dengan leluasa. Di antara komunitas-komunitas lain juga.
Kami merasa sangat terbantu, bersahabat gitu.
Sehingga kami bisa menjalankan ibadah puasa, ibadah Ramadan dengan khusyuk dan baik.
Oke, mungkin terakhir Mas Aji, harapannya apa nih di Ramadan tahun ini?
Baik, tentunya di masa pandemi ini, pemulihan pandemi ya.
Mudah-mudahan ke depan gitu ya, ke depan pemulihan.
Kita pasca pandemi ini dapat berlangsung dengan baik dan semoga Ramadan ini membawa kebaikan dan berkah untuk kita semua.
Kami rasa begitu, Mbak Maya.
Baik, terima kasih banyak Mas Aji.
Pratama untuk waktunya berbagi bersama kita di CNN Indonesia Connected Ramadan hari ini.
Lancar-lancar puasanya insya Allah sampai Lebaran nanti.
Sekali lagi terima kasih atas waktunya Mas Aji, selamat pagi.